Lebih dari 2.600 personel TNI dari berbagai kesatuan dalam Komando Tugas Gabungan Terpadu.
Yang bertugas dalam pemulihan gempa Lombok ditarik dari daerah bencana.
Ya, penarikan pasukan ini akan dilakukan dalam beberapa tahap.
Penarikan 2.600 personel Tentara Nasional Indonesia dari berbagai kesatuan Komando Tugas Gabungan Terpadu tersebut dilakukan.
Mulai Selasa 6 November untuk dikembalikan ke markas kesatuannya di Jakarta.
Penarikan dilakukan menyusul usainya tugas personel TNI ini selama 3 bulan bekerja membantu korban gempa Lombok.
Membersihkan puing-puing runtuhan gempa dan membangun fasilitas umum dan fasilitas darurat.
Selain pasukan, sejumlah alat berat yang selama ini digunakan juga akan ditarik dari Lombok.
Penarikan tersebut akan dilakukan dalam beberapa tahap.
Dan untuk tahap pertama ini sebanyak 427 personel TNI mulai ditarik dari daerah bencana.
Menggunakan KRI Makassar melalui Pelabuhan Jarik.
Kabupaten Lombok Utara.
Keseluruhan ada 2.670 pasukan, nantinya secara bertahap kita akan full out, kita akan tarik kembali ke satuan masing-masing dan besok juga ada penarikan pasukan dari Pelabuhan Lembar dengan menggunakan KRI ada Manado, kemudian KRI Cirebon, KRI Ende, dan sebagainya. Jadi masih ada 5 kapal lagi yang akan menarik pasukan dari NTB ini.